Kami lanjutkan informasi di Sapa Indonesia Malam. Kuasa hukum keluarga Vina Hotman Paris Hutapea menyebut
Dari enam terpidana kasus pembunuhan Vina menyatakan Peggy bukan bagian dari pelaku.
Menurut Hotman, penetapan Pegi sebagai tersangka adalah bukti hukumnya belum kuat.
Hotman Paris bilang 6 terpidana kasus Vina kembali di BAP polisi sebelum Pegi ditangkap.
Dalam BAP, 6 dari 5 terpidana menyebut Peggy bukan pelakunya.
Hanya satu terpidana yang mengatakan Peggy sebagai pelaku pembunuhan Vina.
Hotman meminta polisi benar-benar menyelidiki kasus pembunuhan Vina dan tidak terburu-buru menetapkan sebagai tersangka.
Keluarga Vina juga mengaku kecewa dengan sikap polisi yang menghapus dua DPO lainnya.
Bukti hukumnya belum begitu kuat untuk menyatakan Peggy ini sebagai tersangka DPO.
Karena 5 dari terpidana yang sama-sama mengaku melakukan tidak membantah Pegi terlibat.
Jadi 6 orang terpidana itu sudah di BAP dalam minggu-minggu ini.
Korban maupun kuasa hukum menolak pernyataan dari penyidik Polda Jabar.
Yang menyatakan bahwa dua DPO tersebut adalah fiktif.
Terlalu cepat untuk mengatakan itu.